Isak tangis keluarga WT menyambut kedatangan sejumlah kerabat ketika menyampaikan belasungkawa di kediamannya di Kampung Cilewat Tengah, Sindang Ratu, Wanaraja, Garut, Minggu pagi.
Sabtu sore, jenazah perempuan muda yang tinggal bersama bibinya ini dimakamkan di pemakaman umum setempat.
Sementara keluarga tidak menyangka korban yang dikenal pendiam ini tewas secara mengenaskan.
Meski jarang berkomunikasi dengan korban, Bibi WT mengetahui semasa hidupnya WT dekat dengan seorang pria.
Setelah penemuan jasad korban, keberadaan sang teman hingga kini belum diketahui. Namanya tapi belum ketemu. Belum ketemu orang mananya tahu ibu? Katanya bilang kawannya.
Karangpawitan, tapi diselidiki orang.
Jasad karyawan sebuah pabrik di Garut ini ditemukan di dasar jurang Sungai Cimalaka, Sucinaraja, Garut, Jumat pagi.
Dengan sebagian anggota tubuh terkubur dan ditutupi bebatuan.
Selain itu, masih terdapat sebatang.
Bambu yang melukai tubuhnya.
Selain memeriksa sejumlah saksi mata termasuk keluarga, polisi juga memeriksa unggahan terakhir korban di media sosial.
Deden Rahardian, Garut, Jawa Barat.